Jadi Rena sekarang panggil Om Al Papa.
Jauh-jauh dari papa ya.
Kalau papa salah ya buat Rena sedih ya.
Gak usah nangis lagi ya.
Itu justru semangatnya papa.
Yang buat papa jadi.

Jangan nangis ya.
Jangan jauh-jauh dari papa.
Nangisnya udah ya.
Kita sekarang buka puasa bareng ya.
Temenin papa ke depan.
Ma, aku samperin Mas Al kali ya.
Aku udah baikan sama papa.
Alhamdulillah, Mama senang dengarnya.
Makanya kamu jangan nyalahin diri kamu sendiri ya, Seng ya.
Alhamdulillah.
Saatnya buka puasa.
Iya, udah yuk kita buka puasa sama-sama.
Mah, aku boleh nggak suapin papa?
Boleh sayang, sini. Mama bantuin potong dulu ya.
Ini buat papa ya.
Alhamdulillah, Rena udah gak sedih lagi.
Lihat mereka seperti ini, aku yakin Rena punya ikatan darah dengan Al.
Rena pasti seorang putri Alfahri, anak kandung Roy.
Tidak perlu lagi aku memikirkan hasil tes itu.
Katanya beli minyak, tapi kok belum pulang juga.
Mas Randy, Kiki cuma mau bilang ke Mas Randy.
Kalau Kiki ndak jadi nyerah, Mas. Kiki mau tes lagi.
Kalau misal Kiki gagal, ya Kiki.
ya kiki tetap berhati hati
Terus kalau Kiki gagal, ya Kiki tes lagi.
Pokoknya tes terus.
Sampai orangnya bosan, terus habis itu orangnya ngelulusin Kiki deh.
Iya Mas, Kiki pasti semangat kok.